stimulus yang kita gelontorkan itu memang mengena gitu.
Termasuk yang tadi adanya kita membuka demand-nya.
Jadi selain kita mensupport dari sisi supply-nya,
Termasuk UMKM dari sisi mereka subsidi bunganya.
Mereka bisa berusaha kembali, cash flow-nya tidak terganggu.
Kita juga mendorong dari sisi demand.
Supaya masyarakat belanja tadi.
Ini menunjukkan stimulus ini sudah sesuai dengan
Atau mencapai targetnya gitu.
Apa yang terjadi adalah sudah mulai muncul ya.
Gairah masyarakat itu untuk belanja.
Ini memang menarik ya.
Bahkan Bu Menteri getol sekali mendorong masyarakat kita untuk belanja.
Karena memang ini yang akan menggerakkan perekonomian kita.
Kalau kita tidak belanja, kita tidak melakukan aktivitas ekonomi.
Ya perekonomian kita sulit untuk bangkit di tengah pandemi ini.